Sementara itu, KRL Commuter Line pemirsa mengumumkan akan beroperasi secara terbatas di Hari Idul Fitri pada Minggu dan Senin 24 dan 25 Mei mendatang.
Pada tanggal tersebut, KRL hanya dioperasikan pada pagi dan sore hari.
Selama pembatasan waktu operasional, KRL hanya melayani perjalanan pukul 5 hingga 8 pada pagi hari.
Kemudian pada pukul 4 hingga 6 pada sore hari di seluruh lintas perjalanan.
Di luar jam operasional itu, stasiun akan ditutup.
Pada 26 Mei 2020, KRL akan kembali beroperasi sesuai jadwal selama masa PSBB dengan waktu operasional pukul 5 pagi hingga pukul 6 sore.
Hal ini kami lakukan untuk tetap bisa mendukung buat rekan-rekan yang masih harus bekerja di saat Lebaran.
Kemudian yang sesuai dengan peraturan PSBB.
Kemudian kepada masyarakat.
Yang memang membutuhkan sekali untuk transportasi agar menyesuaikan dengan jadwalnya.